Pekan ini Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan resmi mengusung Bobby Afif Nasution menjadi calon wali kota Medan di Pilkada 2017.
Status sebagai menantu Presiden Joko Widodo diharapkan menjadi modal kemenangan Bobby.
Bobby Nasution bakal bersaing dengan Ahyar Nasution yang merapat ke Partai Demokrat setelah didepak PDI Perjuangan.
Demokrat mengusung pelaksana tugas Wali Kota Medan sekarang ini maju menantang Bobby Nasution.
Jika PDI Perjuangan menyandingkan Bobby dengan kader Partai Gerindra, maka Demokrat menggandengkan Ahyar Nasution dengan Salman Alfarisi, kader PKS.
Para pemilih berharap hasil pemilu ini berbeda dengan sebelumnya.
Mereka kecewa karena wali kota sebelumnya menjadi pesakitan kasus korupsi.
Tapi kan di pilkada-pilkada sebelumnya kita juga selalu mengatakan bahwa sosok-sosok yang diusung itu adalah sosok yang bagus.
Tapi pada akhirnya ya kenyataannya mereka tersangkut dengan hukum.
Kita berharap sih integritas dari keduanya ini.
Kalau dulu zaman kampanye kebanyakan janji-janji aja sih.
Terakhirnya sekarang buktinya tersangkut korupsi.
Terus perubahan di Medan juga nggak pala banyak.
Saya inginkan ya, jangan muluk-muluk lah.
Selama ini kan semua mau jadi wali kota muluk-muluk.
Datang-datang ke masjid warga, ngasih-ngasih jilbab.
Tapi ternyata semua dikecewakan kan warga Medan kan.
Di mata pengamat, pilkada tahun ini kurang menjanjikan secara kualitatif.
Namun lebih kepada pragmatis dan transaksional.
Hari ini soal keduanya adalah soal yang pragmatis.
Karena situasi sosiopolitik dan iklim masyarakat kita tidak seperti yang lalu.
Menurut saya ini abnormal karena kita dalam kondisi COVID.
Orang akan berpikir, ya sudahlah, siapa yang menurut mereka dengan hitungan angka-angka saja di atas kertas.
Siapa yang unggul, siapa yang menang.
Dan ada manfaat nggak sama mereka secara langsung gitu.
Kondisi pandemi COVID-19 diperkirakan akan menggerus partisipasi warga dalam pemilihan nanti.
Selain itu, isu agama diperkirakan masih akan dimainkan meski porsinya tidak sebesar pemilihan presiden maupun pemilihan gubernur Sumatera Utara yang lalu.
Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.